Sama kamu jangan pernah ikut campur urusan aku lagi. Biar aku yang nanganin ini semua sendiri, Maudy. Sekarang kamu mau apa lagi? Aku tahu banget.
Aku udah bilang ke kamu, Reni itu orang yang jahat. Nggak boleh percaya sama dia. Aku tahu. Saya lagi bingung gimana caranya saya bisa ngejelasin semua masalah ini ke Tasya. Karena setiap kali saya mau ngejelasin sama Tasya, saya nggak pernah dikasih kesempatan sama dia. Kenapa Bapak nggak minta Maudy aja untuk jalanin? Itu nggak mungkin. Selama ini, saya nggak mau lagi berurusan sama Maudy. Dan saya mau ngejelasin sama Tasya kalau saya sama Maudy sama sekali nggak pernah bekerja sama lagi, Fit. Kalau saya tiba-tiba bekerja sama lagi
Maudy yang ada.
Dan masalah ini nggak akan pernah selesai.
Yang ada Tasya malah makin jauh.
Dan hilang semua kepercayaan Tasya untuk saya, Fit.
Sekarang saya nggak tahu gimana cara saya nyelesain semua masalah ini.
Saya nggak tahu.
Kita nggak bisa nih diam begini aja, Tiara.
Kita harus menyelidiki.
Dan pertama yang harus kita selidiki adalah...
Iya, Ibu Peri.
Tiara aja yang bantuin Ibu Peri.
Buat deketin Kak Randy.
Aku juga punya pikiran seperti itu.
Supaya kamu bantuin aku.
Kamu bisa kan suruh Kak Randi datang ke sini?
Kak Randi, Kak Randi.
Kamu ngapain di sini?
Barusan Bu Maya datang ke kafe, Kak.
Mau nyakitin Pak Hendra.
Kita ke kafe sekarang.
Kamu pegangan ya.
Ya, gimana keadaan Pak Mahendra?
Elah, Sya, kalau lo tahu keadaannya.
Kayak gini.
Harusnya lu.
yang penting aja
Kenapa sih?
Diem aja dari tadi.
Enggak ada masalah.
Aku cuma baru inget aja kalau.
Ayah harus makan sekarang.
Ya udah, sini, sini.
Mendingan lo siapin aja obatnya.
Tenang aja, Pak.
Semua masalah ini tuh bikin kepala aku pusing.
Lama-lama nih di sini.
Aku harus jagain ayah.
Tasya mau balik ke kafe.
Aku harus jaga Kak Tasya.
Tasya mau ke mana?
Kak Tasya harus ke kafe sekarang, sayang.
Aku mau nyusul Kak Tasya.
Tapi Kak Tasya malah pergi.
Kak Tasya harus balik ke kafe sekarang.
Kak Tasya balik duluan ya.
Ntar dulu, Kak.
Temenin Tiara dulu di sini.
Aku pengen Kak Tasya nyanyi buat aku.
Kak Tasya harus balik sekarang ya.
Kalau Kak Tasya nggak mau nyanyi.

Kak Tasya nyanyi buat Tiara.
Makasih ya, Kak.
Ada es krim.
Satu buat Tiara.
Es krimnya satu.
Ini es krimnya, Dek.
Kamu lagi sedih?
Ada masalah apa sih?
Maaf deh kalau saya ikut campur.
Saran saya cuma satu.
Kita harus percaya sama kata hati kita sendiri.
Kalau kita percaya sama kata hati kita.
Otomatis kita nggak akan pernah bisa mendengarkan kata-kata orang lain.
Yang berusaha untuk mempengaruhi kita.
Dan kita akan.
Bisa disebut sebagai penjaga hati.
Satu hal yang kamu harus ingat ya.
Kata hati nggak mungkin pernah bisa berbohong.
Walaupun mulut kita bisa berbohong.
Maaf kalau saya ikut campur.
terima kasih pak
Terima kasih banyak, Pak.
Terima kasih banyak buat bantuan Bapak.
Saya ngelakuin ini semua buat orang yang paling saya cinta, Pak.
Itu dia orangnya, Pak.
Dan ini kelebihannya buat Bapak.
nggak lagi terima kasih pak ya
Pak, kacamata.
Semoga aja kamu percaya sama semua kata-kata aku, Syah.
Kamu mau apa lagi sih, Maudi?
Saya perlu ketemu sama Pak Tristan.
Maudi, Pak Tristan tuh udah ngomong sama saya.
Kalau dia nggak mau berhubungan lagi sama kamu.
Jadi mendingan kamu pergi aja.
Pak David, denger ya.
Saya perlu ketemu sama Pak Tristan.
Jadi sekarang juga saya harus ketemu sama dia.
Kamu ngapain sih?
Ah, Tristan.
Udah berapa kali aku bilang sama kamu jangan pernah ikut campur urusan aku lagi.
Biar aku yang nanganin ini semua sendiri, Maudi.
Sekarang kamu mau apa lagi?
Aku tahu banget pasti kamu udah kepancing kan?
Dengan omongan-omongan si Randi itu?
Aku udah bilang ke kamu.
Reni itu orang yang jahat.
Nggak boleh percaya sama dia.
Selama ini dia udah rencana apa aja.
Waktu terakhir kita ketemu, aku bilang sama kamu.
Biar aku yang ngatasin.
Dan sekarang apa pun masalah aku.
Biar aku yang nyelesain pakai cara aku sendiri.
Dan aku sama sekali nggak butuh bantuan kamu, Maudy.
Mau didengar, aku tahu.
Kamu mau berusaha untuk bantuin aku, kan?
Oke, aku berterima kasih.
Tapi sekarang tujuan aku itu untuk Tasya.
Jadi biar aku yang deketin Tasya pakai cara aku sendiri, Maudy.
Jadi kamu udah gak percaya lagi sama aku?
Tapi aku akan buktiin apa yang sebenarnya.
Aku akan buktiin kalau Randy itu yang jahat, bukan aku.
Dan gara-gara Randy.
Di mata kamu aku yang jahat sekarang.
Padahal aku gak jahat sama sekali.
Suatu saat nanti kamu akan lihat siapa sebenarnya Randy.
Membaca tulisan Mahendra itu.
Lama-lama masalah Mahendra ini kayak bom waktu aja buat kita ya.
Kapan waktu aja bisa meledak kalau kita nggak buru-buru nyingkirin dia.
Tapi yang jelas, Pak Mahendra ini orang yang sangat kuat, Bu.
Dia tuh punya kemauan besar untuk bertahan hidup.
Coba dipikir, Bu Maya.
Berapa kali kita coba nyingkirin dia.
Tapi mana? Kita nggak pernah berhasil.
Nggak pernah berhasil.
Kedot sekali tuh orang.
Nyebelin banget deh.
Seharusnya kan ini udah selesai.
Kenapa sih nggak selesai-selesai?
Tunggu, tunggu. Ada apa? Masalah apa, Maudi?
Barusan aku nemuin Tristan.
Dan aku berusaha untuk nyakinin dia, Mi.
Tapi dia masih nggak percaya sama aku.
Aku gak nyangka, Demi.
Kalau Tristan bisa sedingin ini sama aku.
Kan seharusnya nggak kayak gini, Mi.
Kapan sih selesai ini?
Maudi bukan anak yang cengeng.
Dan bukan anak yang manja, oke?
Kita rame-rame mikirin masalah ini.
Kita mikirin jalan keluarnya.
Rencananya itu kaki kapan sembuhnya sih, Fer?
Ini kita terseret-seret ini.
Banyak sekali pekerjaan dan masalah yang harus diselesaikan.
Kamu malah ongkang-ongkang terus ya di rumah ya?
Iya, tenang aja, besok juga sembuh ah.
Kayaknya udah sembuh sekarang deh.
Hampir, dikit lagi.